Sementara itu persiapan terhadap sarana angkutan kereta api di Purwokerto, Jawa Tengah juga terus dilakukan.
Perbaikan seluruh gerbong dan lokomotif kereta api terus dikebut.
Ini dilakukan untuk memberikan kenyamanan para penumpang saat mudik Lebaran nanti.
Kesibukan para mekanik di Dipo Induk Stasiun Purwokerto ini telah berlangsung sejak beberapa hari lalu.
Seperti yang terlihat pada Senin pagi.
Pekerja melakukan perbaikan gerbong dan lokomotif yang akan digunakan untuk angkutan Lebaran.
Perbaikan meliputi seluruh bagian kereta yang dinilai sangat vital.
Seperti roda, mesin, lokomotif, dan besi pengait gerbong.
Pekerja juga membersihkan badan kereta.
Sementara untuk memberikan rasa nyaman penumpang, interior gerbong juga dibersihkan.
Mulai dari mencuci bagian pintu gerbong.
Hingga membersihkan tempat duduk dan kaca gerbong.
Untuk mempercepat perbaikan ini,
Pihak Daop 5 Purwokerto menambah jumlah pekerja mekanik hingga mencapai 17 orang.
Sehingga pada saat memasuki arus mudik Lebaran,
Seluruh gerbong dan lokomotif sudah siap untuk dijalankan.
Kita sarana sudah dilakukan beberapa perawatan.
Yaitu kereta maupun lokomotif.
Karena di wilayah kita ada 11 keberangkatan KA.
Reguler serta 4 keberangkatan KA tambahan.
Jadi sudah kita jauh-jauh hari kita lakukan perawatan.
Baik kereta maupun lokomotif.
Untuk depo lokomotif di Purwokerto maupun depo kereta di Purwokerto ini.
Per hari rata-rata 2-3 kereta kita lakukan perawatan.
Itu perawatan rutin.
Termasuk tadi ada perawatan 3 bulanan.
Yaitu mengangkat bogi.
Untuk perawatan rodanya.
Item itu kayak berfungsinya lampu.
Dan lain sebagainya.
Ini kami lakukan utamanya untuk keselamatan.
Selama masa angkutan Lebaran khususnya.
Baik nanti arus mudik maupun arus balik.
Khususnya di wilayah Daop 5 Purwokerto maupun kita antisipasi.
KA-KA lain yang melewati wilayah.
yang melewati wilayah
Purwokerto.
Jumlah lokomotif yang diperbaiki di Dipo Induk Stasiun Purwokerto.
Mencapai 36 buah.
Sedangkan jumlah gerbong yang diperbaiki mencapai 136 buah.
Seluruh gerbong dan lokomotif yang sudah diperbaiki.
Diharapkan sudah bisa digunakan 10 hari sebelum Lebaran. Imam Ambarwoto, Purwokerto, Jawa Tengah.